Itu tadi ya kata kuncinya, sarana pemasaran.
Masyarakat Indonesia termasuk pengguna dan pengakses terbesar media sosial.
Mengunggah konten di medsos pun tak lagi hanya sebatas iseng-iseng atau hiburan.
Melainkan wadah untuk mendulang cuan.
Lalu bagaimana strategi mendulang cuan bagi seorang konten kreator dan juga pengembang tentunya?
Apa bentuk algoritma yang bekerja di sana?
Kami akan bahas malam hari ini bersama Angga Anugrah Putra, Head of Content and User Operations TikTok Indonesia.
Kemudian ada Kelly Courtney yang terkenal banget di TikTok as a content creator.
Oke, Mas Angga, Mas Yoris, Kelly, selamat malam.
Hai, selamat malam.
Oke, tadi kan keywordnya sarana pemasaran.
Saya mau ke Kelly dulu deh.
Kel, udah berapa lama sih main TikTok dan kenapa dari sekian banyak nih ya platform, kenapa waktu itu pilih TikTok?
Aku udah main TikTok kurang lebih 2 tahun, dua.
Setahun setengah.
Dua tahun setengah.
Yes, udah lama.
Dari sebelum masa pandemik ini.
Juga, aku tuh mulai TikTok karena aku merasa TikTok itu aplikasi yang mudah banget digunain.
Dan TikTok itu bener-bener ngapresiasi karya-karya kita gitu.
Jadi intinya mudah.
Fiturnya melekat banget ya buat kamu ya?
Betul, betul banget.
Nah, ini kan TikTok sebagai wadah aktualisasi saya bilang.
Apa sih sebenarnya yang kamu dapat dari konten konten kamu, kamu taruh konten konten ini?
Goalsnya tuh apa, Kel?
Wow, apa yang aku dapat dari TikTok?
Banyak banget, Kak.
Dari aku cuma dancer biasa.
Dan sekarang TikTok udah memberikan aku opportunity yang lebih luas.
Aku pernah ke Singapura, ada acara Recreate, mewakili TikTok Indonesia.
Itu ngumpul bareng-bareng sama TikTokers se Asia Tenggara.
Dan banyak banget aku pernah pengalaman bareng, rekaman bareng sama Kotak.
Terus bisa kerjasama dengan brand-brand.
Banyak benefitnya intinya ya buat kamu ya.

Tambahan supaya kamu dapat apa?
Pendapatan atau penghasilan tambahan kan mungkin jadi.

Kalau tips dari aku gitu, kita selalu.
Berusaha.

Kita terus gitu loh. Karena kita ada good relationship sama mereka. Dari situ makin banyak cuan-cuannya. Oke, saya ke Mas Angga kalau ngomongin cuan-cuan.
Jangan senyum dulu, Mas Angga, ini pertanyaannya susah loh. TikTok mungkin secara nggak langsung ya.
Mas Angga ini sebagai apa saya bilangnya wadah monetisasi yang menyediakan tambahan tadi cuan.
Tambahan buat Kelly, Courtney dan juga teman-temannya tadi konten kreator. Karena mungkin
Iklannya ini nggak langsung nempel sama ke dalam konten itu, si konten ini. Nah, kalau tadi.
Konten kreator bisa dapat cuan tambahan, bisa dapat popularitas gitu. Gimana kalau misalnya
Saya tanya bisnis model TikTok ini untuk cari cuan tadi seperti apa sih? Ya, sebenarnya TikTok.
Ini kan open platform buat siapa aja ya. Ini platform tempat creators itu juga apa menyalurkan.
Kreativitasnya. Nah, sebenarnya itu di TikTok itu yang nggak cuman.
Individual seperti Kelly, tapi sebenarnya UMKM bisnis pun sebenarnya bisa memanfaatkan ini. Dan.
Sekarang bahkan TikTok itu udah punya yang namanya TikTok for Business. Jadi nggak usah sekarang kan karena.
Memang TikToknya makin rame gitu ya, exposure-nya udah makin tinggi, terus kreativitasnya juga.
Tumbuh, kontennya mulai makin banyak, ada banyak kreativitas pun yang akhirnya dimanfaatkan sama.
Pengusaha kecil menengah, dan juga brand yang memang sifatnya korporasi.
Nah, jadi memang kalau ngomongin bisnis model utamanya memang dari advertising. Cuman bedanya.
Sama apa ya, platform lain mungkin ini TikTok ini kan dia merekomendasikan konten gitu ya, dan dia adanya.
Makanya di TikTok itu ada halaman namanya For You, untuk kamu. Jadi setiap orang punya For You yang
Berbeda. Nah, di sana orang pun akan menerima rekomendasi konten termasuk rekomendasi brand.
Yang berbeda. Gitu. Nah, jadi itu satu.

Adalah sebuah self serve platform kita bilangnya. Jadi sebenarnya.

Kan udah banyak banget ya konten kreator.
Sehingga mungkin daya saing antara satu.
Kreator dengan konten kreator yang lain juga semakin besar, semakin tinggi.
Nah, gimana untuk memicu yang newbie newbie ini atau konten konten kreator?
Anak-anak muda ini untuk bisa menghasilkan konten kreatif dengan daya saing yang tinggi.
Mungkin, wah yang itu udah kok, udah pernah dibuat, atau yang itu kayaknya sama deh.
Ya, kreativitas itu elemen yang paling penting di TikTok.
Jadi creativity itu elemen yang paling penting.
Nah, meskipun TikTok ini platform global, tapi kita itu act-nya lokal.
Jadi strateginya lokal, timnya juga semuanya lokal ada di Indonesia.
Jadi timku semuanya orang lokal.
Keunggulannya orang lokal yang bisa melihat potensi lokalnya.
Trennya seperti apa, apa yang lagi hype gitu, sehingga kita bisa langsung optimize itu menjadi sebuah tren dan berkembang.
Itu satu, sebenarnya itu aspek paling penting.
Kedua, inovasi di produknya sendiri.
Kayak tadi kan stiker, filter, bahkan music.
Itu elemen yang paling penting juga ya untuk memicu kreativitasnya.
Jadi semuanya TikTok udah siapin equipment-nya, udah tinggal inspirasinya juga, udah tinggal.
Kreativitas penggunanya seperti apa, dituangin di TikTok.
Nah, makanya nih, ini udah kebetulan mau cerita dikit juga nih.
Jadi TikTok udah 3 tahun nih, Mbak, gitu di Indonesia pas September kemarin gitu.
Nah, karena kreativitas ini penting banget.
Jadi kita pun ingin merayakan 3 tahunnya TikTok ini dengan kreativitas.

Which kalau nanti dicek aja di TikToknya ada hashtag sama-sama dari TikTok.
Nah, di sana kita merayakan kreativitas ini, keberagaman konten ini, dan content creators yang ada di TikTok seperti Kelly ini.
Berarti kalau misalnya kita lihat ya, platform media sosial berbasis video ini sangat ampuh untuk sebagai bagian dari strategi pemasaran.
Tapi pertanyaannya nanti ke Mas Yoris.
Jadi sebenarnya produknya itu platform medsosnya.
Tapi Mas Yoris saya tahan dulu, kita akan jeda terlebih dahulu.
Usai jeda kami akan kembali di CNN Indonesia Connected.
Masih bersama saya Tiffany Raitama di CNN Indonesia Connected.
Dan juga masih ada beberapa narasumber, ada Mas Angga, ada Mas Yoris, dan juga ada Kelly Courtney.
Oke, saya terakhir ke Mas Yoris tadi.
Mas Yoris, platform medsos tadi kita bahas bagaimana bisa menjadi satu medium yang ampuh ya untuk sebagai strategi pemasaran.
Khususnya platform medsos yang berbasis video ini.
Betul ini menjadi cara ampuh atau cara kekinian?
Sekarang ini memang begitu pasarnya, trennya?
Betul, betul banget.
Tidak terbendung lagi.
Bahkan menurut saya bukan di Indonesia aja kan, secara global juga.
Platform video ini memang merajalela di mana-mana.
Dan kita bisa lihat akhirnya begitu banyak brand juga tidak mau ketinggalan untuk ikut serta.
Dan tadi itu bagus banget dijelasin bahwa udah ada fitur self service gitu ya buat UMKM yang juga mau pasang.
Oke, jadi kalau misalnya saya tanya produknya ini platform media sosialnya, konten kreatornya.
Tiga-tiganya sih sebenarnya.
Karena kan tadi ya, kalau yang saya amati yang berbeda dari TikTok ini adalah yang tadi si Angga bilang just for you itu.
Itu kan di blast berdasarkan algoritma apa yang biasa kita tonton.
Jadi bukan kayak kita posting terus ditonton ke followers kita.
Dan apa namanya, nggak pakai fitur likes gitu.
Karena sebenarnya yang cukup.
Bahaya itu pada saat kita posting dan nungguin ini udah berapa likes, udah berapa likes, itu kayak dopamin gitu.
Jadi ini sesuatu yang berbeda.
Brand-brand juga ikutan akhirnya karena memang gelombangnya besar sekali dan melahirkan banyak konten kreator baru.
Karena sistemnya tuh bukan hanya yang terkenal ya, tapi apa namanya, berdasarkan dari kreasi mereka.
Oke, berdasarkan dari kreasi mereka.
Mas Angga, banyak yang berpikir di luar sana.
Kadang-kadang saya juga kalau misalnya ngelihat video-video ini ya, kayaknya videonya biasa aja tapi kok viral banget gitu.
Sampai ke mana-mana semua orang yang nonton tuh wow, udah banyak banget.
Nah, gimana sih sebenarnya algoritma atau algoritma di TikTok ini bekerja?
Apakah dari mulai hashtagnya, kemudian apa challenge-nya, video atau musik lagunya?
Ya, sebenarnya tadi benar kata Mas Yoris.
Jadi ini bukan social media.
tiktok ini konten distribution

Beda sama sosial media kan, kalau misalnya kita post ya limit ke followers kita aja.
Nah, di TikTok ini dia mendistribusikan konten berdasarkan interestnya.
Bagaimana TikTok tahu interestnya kita.
Karena kan setiap pengguna itu berinteraksi di For You gitu.
Ketika di halaman For You kita dikasih video yang emang kita suka, kita engage gitu kan.
Jadi ada banyak banget TikTok menerima signal untuk memahami kita.
Sebenarnya kita itu sukanya apa.
Oke, sesuai dengan kesukaan kita itu tadi.

Kalau misalnya tadi seperti yang Angga sampaikan.
Bahwa algoritma yang ada di TikTok ini kan menampilkan video-video atau konten-konten yang sesuai dengan kesukaan kita.
Atau kebiasaan si penggunanya.
Nah, apakah Anda lihat, Mas Yoris lihat,
atau algoritma ini memang hanya sebatas mewakili kepentingan si pengembaraan atau pengembang video video gitu
Kepentingan si pengembang bisnisnya atau menyesuaikan dengan kebiasaan penggunanya atau mungkin ada preferensi lain?
Ya, menurut saya sih tetap masuk ke dua-duanya ya.
Pastinya platform juga tetap memikirkan bagaimana ini memuaskan dulu.
Nomor pertama adalah memang audience centricity-nya mereka kuat sekali.
Setelah audiensnya udah kuat, nah mereka tentunya menjadi sebuah platform yang sangat menarik untuk para brand.
Jadi kalau saya lihat sih memang dipikirin banget dua-duanya.
Baik dari sisi dan juga untuk si konten kreatornya ya.
Oke, yang harus dipikirin baik-baik juga mungkin Kelly.
Kel, sampai kapan akan buat konten-konten ini?
Kemudian mungkin tipsnya untuk jadi seorang content creator itu tadi kan daya saing kan makin ke sini makin tinggi.
Makin banyak konten-konten kreator bermunculan, ide-ide kreatifnya juga makin banyak nih.
Yes, betul banget.
Aku akan bikin TikTok kalau bisa selamanya selamanya, Kak.
Se-fun itu karena aku melakukan ini walaupun aku sudah bisa berpenghasilan di sini.
Tapi aku enjoy main TikTok.
Bukan cuma pekerjaan yang ya gitu.
jadi kalau ditanya sampai kapan
Jadi kalau ditanya sampai kapan?
Kalau bisa sampai tua pun aku bakal main TikTok.
Sampai tua, walaupun nanti mungkin pengguna kamu atau yang nontonin kamu makin lama makin sedikit.
Itu adalah kita tantangan buat kita.
Gimana caranya supaya kita tetap on top, berbeda dari yang lain?
Kita harus membuat ciri khas.
Motivasi dari Angga kayaknya ya.
Itu udah senyum-senyum soalnya.
Sebenarnya pembahasannya makin banyak.
Masih banyak yang mau ditanyakan.
Tapi waktu kita sangat terbatas.
Kelly, Mas Angga dan juga Mas Yoris.
Thank you banget.
Mungkin next time kita bisa buka forum yang lebih durasinya lebih panjang lagi ya.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam semua.